dari dulu putih ya memang ya
Laju, sini. Apa?
Ini duit Bapak.
Terima kasih, Dek.
Walaupun kalian masih kecil.
Tapi kalian bisa mengalahkan kedua pendekar itu.
Terima kasih, Dek ya.
Kami habis mengalahkan dua perampok.
Kami berdua habis mengalahkan perampok.
Kami menjadi pahlawan.
Iya, saya juga sudah tahu.
Jadi saya sengaja saja biar kalian semua bisa menjadi pendekar sejati.
Makanya itu saya diam.
Biar kalian semua berkelahi sama dua pendekar edan yang tadi.
Tapi kalian harus tahu.
Laki-laki sejati itu tidak butuh pujian.
tapi kalian harus tahu
laki laki sejati itu tidak butuh tujuan
Saya berhasil menemukan ini. What?
Punyo itu ya?
Dua perampok yang tadi.
Kau sudah bayar belum?
Biar saya saja.
Gak usah, Tuan.
Kalian sudah menyelamatkan saya, Tuan.
Serius, berapo, berapo, berapo?
Limo kalinyo yang tadi saya.
Makan, kami makan tuh.
Sudah, sudah, sudah.
Terima kasih ya, Pak ya.
Itu kami melanjutkan perjalanan dulu, Pak ya.
Nanti kalau misalkan kami datang kemari lagi.
Gratis lagi, Pak, ya.
Makasih, Pak.
Ayo.
Makasih ya, Pak.
Sakti sama Alam ke mana ya?
Gue jam segini kok belum datang sih?
Tahu nih gak dateng-dateng dari tadi.
Perut gue udah ngamuk nih.
Aku keluar dulu ya.
Lo mau ke mana, Kay?
Aku mau cari makanan.
Siapa tahu aja di sekitar sini ada makanan yang bisa dimasak.
Abisnya nunggu Sakti sama Alam gak ada kepastian.
Ditungguin gak dateng.
Yaudah gue ikut sama lo deh ya.
Kau istirahat dulu di sana.
Kalian udah bawa makanan kan?
Kita ndak bisa mendapatkan makanan.
Nah, Sakti, kok gitu sih?
Terus nasib perut gue gimana sekarang?
Ternyata di Padepokan Kaliasin tuh.
Kalau kau mau mendapatkan makanan.
Kau harus bisa mengalahkan mereka.
Dan coba kau tengok sendiri, Risa.
Putra Alam sudah menjadi korbannya.
Tapi sekarang kita makan apa, Sakti?
Kalau gitu sekarang kita harus cari makanan di hutan.
Kalau kita masih mau bertahan hidup.
Iya, gue setuju.
Daripada gue denger nih angsa.
Mendingan kita cari makan.
Supaya dia diem.
Ya udah sih, Lin.
Namanya juga orang lapar.
Masih kuat, Lam?
Mau makan kan?
Sepertinya mereka jauh.
Dari apa yang aku harapkan.
Di mana kau berada?
Saya berada di hutan mati.
Saya sedang mencari jejak Karina, Dato.
Kalau jejak Karina ada di sini.
Aku minta kau segera datang ke Bukit Tunggal.
Topan ingat gak?
Saya pernah di.
Di siko, ditoto.
Macam tu, ingat tak?
Berarti kita sudah sampai di wilayah Kerinci ini.
Kita udah sampai.
Yang ada dalam mimpi saya.
Kau dengar gak?
Saya datang ke sini.
Yang ada dalam diri saya.
Ilmu rujahat.
Saya nggak mau kalau misalkan.
Jadi tumbal keluarga saya.
Apalagi sampai Ratna.
Kalau sampai Ratna jadi tumbal,
Udah nggak ada.
Kau ada ada.
Dia pernah membantu kita waktu perang.
Kumayan atau mati.
Kumaha tuh mati?
Lu bayar atau mati?
Tapi kok putih?
Emang dari dulu putih ya.
Ki Jagat lakukan di siko.
Ini bagus sih batunya.
Kenapa kau sampai berada di sini?
Ki Jangkat mengapa ada di sini?
Kalau kita mah.
Datang ke siko untuk.
Saya pernah memasukkan.
Ruh jahat masuk ke dalam diri saya.
Katanya ruh jahat itu.
Dalam mimpi saya.
Dia bilang akan mengambil.
Tumbal untuk keluarga yang saya sayangi.
Jadinya ya saya jadi kayak macam ini nih.
Saya ingin mencari untuk membalikan ilmu saya.
Apa jangan-jangan roh jahat itu sudah masuk ke hutan ini?
Maksudnya saya nggak paham deh.
Saya tidak paham.
Apa jelaskan coba?
Bukan kau saja yang dikejar-kejar oleh roh jahat itu.
Tapi juga para pendekar.
Banyak yang dikejar.
Ya, termasuk aku.
Ki Jagat juga dikejar-kejar sama roh jahat itu.
Berarti kita samaan udah kejar-kejar sama orang jahat itu.
Berarti kito bisa dong kalau kito pai-pai baduo untuk, bersamo-samo untuk mencari roh jahat itu.
Terus, kedatangan kau kemari, mau apa?
Sebenarnya Ki Jagat yang bodoh atau saya yang bodoh ya?
Saya sudah menjelaskannya loh tadi. Kalau saya ingin mencari ruh jahat, kenapa dia bertanya lagi ya?
Saya tahu apa mau dibilang sama Ki Dayu. Ki Dayu.
Ki Jagat, apa yang dibilang sama Ki Jagat?
Ki Jagat pasti ingin memberitahukan kalau bagaimana caranya untuk melepaskan roh jahat itu.
Atau saya ingin bertanya bagaimana caranya untuk melepaskan roh jahat itu kepada Ki Jagat.
Hanya gunting serunting.
Yang bisa melepaskan.
Aura jahat itu.